Sudah bersama lima narasumber pilihan membicarakan peluang Garuda Muda melawan timnas Korea Selatan yang akan berlangsung beberapa jam lagi.
Firzi Idris, wartawan olahraga Kompas.com.
Bung Roni Pangemanan, pengamat sepak bola.
Peri Sandria yang mantan pemain timnas yang pernah membawa Indonesia meraih medali emas SEA Games 91.
Dan Christian Gonzalez, mantan pemain timnas yang juga merupakan pemain naturalisasi yang pertama di Indonesia.
Bung Christian, ceritakan waktu itu bagaimana proses Anda naturalisasi? Semudah yang sekarang Anda lihat?
Nggak tidak seperti sekarang. Karena dulu saya harus ikut aturan ada di Indonesia ya, karena saya main di Indonesia, saya harus ikut aturan.
Untuk jadi pemain naturalisasi nggak boleh pulang. Nggak boleh pulang. Bahkan tadi sempat disinggung oleh Bung Towel, ada kabar duka.
Ya, waktu itu ada banyak musibah ya. Papa saya meninggal, kakak saya juga sama ade.
Oh, papa, kakak, dan adik meninggal. Sama adik, ya. Ya. Dan Anda sama sekali nggak bisa pulang?
Demi Indonesia dan untuk Indonesia dia apa, warga negara nggak bisa pulang.
Gak bisa pulang sama sekali waktu itu. Tidak ada excuse, tidak boleh ada keringanan.
Tiga kali berturut-turut ada bagian dari keluarga meninggal, sama sekali tidak boleh meninggalkan Indonesia. Wow.
Walaupun saya tak apa sedih, tapi nggak bisa pulang.
Karena saya mau apa? Jadi warga negara Indonesia untuk bisa main untuk negara Indonesia.
Is it worth it? Apakah itu sepadan?
Apakah sepadan apa yang sudah Anda lakukan? Selama 5 tahun tidak pulang, meskipun ayah, adik, kakak meninggal, Anda tidak bisa kembali ke negara asal waktu itu.
Hanya untuk mendapatkan naturalisasi, is it worth it? Sepadan?
Kalau melihat naturalisasi yang sekarang bagaimana, Bung Christian?
Tentang apa? Tentang Permai atau apa?
Tentang proses mereka itu bukan urusan saya ya. Saya ikut senang sama mereka ya.
Tapi untuk saya sendiri kualitas mereka saya lihat bagus mereka.
Penting mereka datang di sini untuk bisa bantu semua pemain kita lokal untuk Indonesia bisa punya prestasi.
Tapi pernah nggak Christian merasa terbersit, aduh enak sekali mereka, dan sedikit cemburu misalnya, wah gampang sekali. Alhamdulillah enggak.
Itu bukan karakter saya. Saya tadi bilang saya ikut senang. Ikut senang.
Karena mereka justru tidak perlu melalui seperti yang Anda lalui ya.
Ya kalau saya lihat zamannya teman saya ini Gonzales memang agak rumit ya untuk menaturalisasikan pemain.
Kalau untuk sekarang ini sepertinya gampang-gampang aja.
Begitu datang dia sumpah bahwanya saya ini naturalisasi.
Lebih gampang kayaknya sekarang, lebih enak ya dari zamannya Gonzales.
Sebagai bekas timnas, apakah ini sesuatu yang sangat bermanfaat menurut Bung Ferry?
Ya, manfaat sekali ya, bermanfaat sekali.
Saya mendukung ya, mendukung sekali. Kenapa?
Karena STY mungkin melihat bahwa mungkin dengan cara itu bisa memenuhi target dia.
Tetapi ini penting dan itu kan kelihatan sekali penampilan kita bagus.
Ini penting karena memang ada kebutuhan. Iya.
Kenapa? Karena pemain kita belum ada yang sebaik pemain-pemain.
Lihat, kalau dia mengandalkan seluruh pemain kita yang ada Liga 1.
Itu akan sulit buat dia untuk bicara performa.
Untuk bicara apalagi ke level Asia. Ya.
Apalagi liga kita kan kalau di ASEAN itu mungkin nomor 5, nomor 6.
Sehingga dia perlu untuk sebuah tim yang kuat untuk mengejar target dia.
Mendatangkan pemain-pemain naturalisasi ini dengan punya keturunan.
Kalau dulu kan masih ada dengan aturan yang lain.
Tanpa mengenyampingkan pemain-pemain yang ada di Liga 1.
Buktinya sekarang dia mengkombinasi ini pemain Liga 1 yang bagus.
Semua kan pemain-pemain yang diandalkan di level utama.
Saya tahu pasti Anda tidak setuju dengan pernyataannya Bu.
Pernyataan bahwa memang ada kebutuhan dan memang sangat bermanfaat pemain-pemain naturalisasi.
Tetapi bagaimana melihat itu dalam kerangka yang besar.
Naturalisasi ini kan harus kita anggap sebagai akselerasi.
Bukan sebagai policy gitu loh.
Tapi bukan sebagai prinsip membangun sepak bola.
Lalu pertanyaan berikutnya adalah kompetisi kita jadi sebagai apa?
Apakah hanya sekedar bancakan rame-rame gitu aja?
Itu dugaannya jauh sekali sampai Bancaka.
Kompetisi itu adalah rahimnya tim nasional.
Tapi kan kalau dibilang sampai bancakan.
Masa mendatangkan timnas sampai bancakan?
Maka kan ini ada efek.
Apa artinya kompetisi kalau kayak begitu?
Maka harus ada proporsional keseimbangan.
Apakah Shin Tae-yong cukup rajin memantau Liga 1?
Habis Piala Asia dia mengkritik liganya, perbaiki dong.
Tapi apakah setelah Piala Asia kompetisi bergulir?
Dia datengin ke stadion-stadion untuk memantau pemain kan enggak.
Dia komunikasi dengan pelatih kan enggak. Oke.
Kenapa di mata Anda Shin Tae-yong tuh salah?
Sebentar, saya tolong ini didudukan.
Apakah kemudian kita sepakat ini memang sesuatu yang memang patut dilakukan saat ini?
Kalau kami di redaksi memang nggak memakai kata naturalisasi ya.
Karena kita memakai kata pemain-pemain diaspora.
Bahwa siapa pun yang mengambil sumpah WNI adalah kita membedakan lagi.
Ya sudah oke lah diaspora, naturalisasi karena Diaspora. Jadi memang ya.
Memang program ini dilakukan karena kita punya target-target tinggi ya.
Pertama berusaha untuk lolos ke Olimpiade.
Tapi hadiahnya tahun ini sangat seksi.
Kita nggak pernah main di sepak bola putra Olimpiade sejak 1956 di Melbourne.
Dan oleh karena itu ya dibutuhkan beberapa tambahan.
Tapi ternyata beberapa dari mereka kan susah dilepas oleh klub.
Jadi pemain-pemain lokal lah yang di sini berperan.
Dan kalau pemain naturalisasi, oke, diaspora kalau kata kompas.com.
Kalau bicara di U23, naturalisasi dan pemain lokal.
Oke, sesuai dengan apa yang dia katakan.
Tapi yang muncul saat ini ada berapa sih pemain diaspora yang bermain di U19?
Di samping ada yang bermain dari luar, cuma ada Pratama Arhan, Marcelino yang main di Deinze.
Artinya dia bisa melihat juga ini suatu hal yang baik.
Siapa sih yang mencetak gol di U23 sejauh ini?
Maka anggapan STY itu terbantahkan di Piala Asia U23 ini.
Dia bilang stamina-nya 35 menit loh rataan playing time-nya.
Kata LIB dibantah 40 kok, katanya kan begitu.
Ya, tapi kan ada proses juga dong, Bung Towel. Itu yang saya kritisi gitu loh. Bukan.
Pada saat ia mengatakan itu dan sekarang setelah menjadi pelatih.
Boleh gegabah dia bilang seperti itu. Mungkin Karena.
Wawancara dengan nggak usah disebut.
Tapi itu kan tugas dia sebagai pelatih untuk bisa membenahi tugasnya STY dong.
Untuk yang harus Justru itu makanya.
Makanya yang saya bilang ini excuses excuses sudah gitu datanya salah lagi kan.
Dia bilang 35 menit actual playing time-nya Liga 1.
Waktu itu saya kritisi apa betul 35 menit gitu loh.
Memang semua campaign dari FIFA, Konfederasi pengen bisanya adalah sebuah pertandingan actual playing time-nya itu 60 menit gitu loh.
Cuman Premier League aja rataan 10 tahun terakhir cuma 58, belum sampai 60 menit.
Kalau ada dari 11 pemain yang 4 naturalisasi.
Tapi kemudian ada pertanyaan, misalnya kalau saya membaca komentar-komentar, ternyata yang menggolkan juga pemain-pemain Liga 1.
Artinya kan pemain kita sendiri, timnas sendiri, bukan pemain-pemain yang sengaja didatangkan atau naturalisasi.
Apakah kemudian terlalu ekstrim kalau pertanyaannya, jadi apa gunanya?
Pertanyaan, toh buktinya yang moncer pada saat U23 ini adalah pemain-pemain Liga
Karena sepak bola itu, Mbak Rosi, bermain dengan 11 orang, sebuah tim. Tidak bisa melihat satu demi satu.
Oke, Marcelino bisa membuat gol, Komang bisa membuat gol, Witan bisa membuat gol.
Terlibat pemain-pemain diaspora ini juga terlibat di dalam.
Dan peran kontribusi dari Nathan Cho, Rafael Struick, Ivar.
Kalau misalnya secara keseluruhan ya, dalam penampilan di Piala Asia ini bagus.
Betul, naturalisasi yang empat ini punya kontribusi.
Jadi kalau ada pertanyaan misalnya loh.
Tuh buktinya yang cetak gol bukan pemain.
Ya mereka menjaga di belakang atau di tengah.
Tapi yang menjadi striker juga tidak menggolkan.
Tapi keseluruhannya mereka membantu soliditas. Gol pertama Marcelino.
Kalau nggak ada itu, belum tentu kita bisa menang juga.
Makanya saya bilang ini sepak bola bermain sebagai sebuah tim.
Bung Peri, siapa yang paling Anda lihat paling moncer permainannya di lapangan?
Untuk saya semua tim.
Di akun Instagramnya, Ketua Umum PSSI Erick Thohir menyebut telah sepakat memperpanjang kontrak Shin Tae-yong.
Saya ingin memandang wajah Bung Towel dulu.
Keputusan ini mengakhiri polemik soal masa depan Shin Tae-yong.
Apa jawaban dari Tommy?
Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Siang, Saudara.
Polda Jawa Barat telah menyerahkan surat pemberitahuan.
Dimulainya penyidikan SPDP kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Di Cirebon ke Kejaksaan Tinggi Jawa Barat.
Kejati sendiri telah menyiapkan penuntut umum untuk menangani kasus itu.
Hal ini berarti penyidikan terhadap tersangka Pegi alias Robi Irawan.
Namun Polda Jawa Barat belum bisa menentukan kapan penyidikan dapat dimulai.
Karena masih harus menunggu berkas perkara dari Polda Jawa Barat.
Untuk menangani kasus pembunuhan yang terjadi 8 tahun silam.